Bener ya Nisa ini nyari masalah banget sih.
Ini nggak mikirin Cherry apa?
Ya, gue mau nanya, lo janjian sama Nisa gak ya?
Soalnya tadi dia bilang dia pengen ketemuan sama temennya, cuman gue lupa siapa.
Iya, soalnya HP-nya ketinggalan, jadi.
Yaudah gak apa-apa.
Yaudah, makasih ya, Shil.
Mesti nelfon siapa lagi?
Kamu tuh gak pantas memperlakukan Dewi seperti itu.
Masih punya hati gak sih kamu?
Dengar baik-baik, Bobby. Satu atau dua tamparan sekaligus buat aku.
Itu gak akan membuat aku jadi tunduk sama kamu.
Apa benar rumor yang aku dengar? Waktu Bayu masih hidup, kamu ada laki-laki lain selain Bayu.
Aku rasa apa yang kamu tanya barusan itu nggak pantas.
Ke dalam, bang.
Jangan-jangan kecurigaan mama selama ini memang benar.
Cara Fahri memperlakukan Dewi dan Abi seperti seorang ayah dengan keluarganya.
Di sini ada lowongan kerja kok.
Kebetulan kami butuhin kasir.
Saya diterima kerja sebagai kasir di sebuah kafe.

Iya.
Sayang, kamu sabar dulu. Ini mama juga lagi pesen ya.
Lama banget sih.
Kok ditolak sih?
Limit kartu kreditku kan tinggi.
Mama, buru dong. Cherry udah ngantuk.
Iya sayang, sebentar ya.
Kredit card saya kok nggak bisa dipergunakan ya?
Setengah jam yang lalu.
Bener-bener ya Nisa ini nyari masalah banget sih.
Nggak mikirin cewek.
Lo janjian sama Nisa gak ya?
soalnya tadi dia bilang dia pengen ketemuan sama temen
Cuman gue lupa siapa.
Iya, soalnya HP-nya ketinggalan, jadi.
Yaudah gak apa-apa.
Yaudah, makasih ya, Shil.
Mesti nelfon siapa lagi nih?
Kurang ajar Mas Bobi.
Masa dia blokir semua bank aku?
Terus aku harus tidur sama Cherry di mana coba malam ini?
Dia pasti sengaja supaya aku pulang.
Jangan harap kamu bisa menang, Mas.
Hah? Tante serem?
Hai Bos Ca, selamat datang di sarang lebah.
Malam ini saya tidur di sini.
Jadi kamu beresin kamar, ganti spray, ganti semuanya.
Pokoknya harus bersih, oke?
Kamu kenapa diem aja di situ?
Gak diajarin sopan santun kamu.
Tante Dewi mana?
Keterlaluan.
Kelayapan, biarin.
biarkan kau websites ana
Itu sih.
Neng, udah kelar belum?
Udah dikit lagi bosan.
Lama banget sih.
Kenapa sih kita ke sini?
Kata Mama mau ngajak ke hotel.
Tapi malah ke sini.
Cherry nggak suka di sini.
Siap, udah rebes Bos Chan.
Ya udah bagus, udah sana.
Jangan berisik dong, Nak.
Kalau kamu berisik, Mama nggak bisa mikir jadinya.
Tapi Ma, Cherry nggak suka tidur di sini.
Di sini itu jelek dan sempit.
Bisa diam gak?
Cherry.
Cherry nggak mau tidur di sini.
Cherry. Tapi Cherry nggak mau.
Tidur di sini, Ma. Nggak mau, nggak mau.
Gue udah gak tau lagi mesti nyari Nisa sama Jerry di mana.
Nah, ini kan arah rumah kontrak.
Sini, sabar dong, Nak. Aduh. Mama, ke aku aja. Aku juga kepanasan.
Ya, tunggu sebentar ya sayang ya.
Yang kenceng dong.
Gak usah kekencengan juga, Neneng.
Sedang-sedang aja kenapa sih?
Jangan terlalu pelan.
Nah, itu tuh.
Udah bobo sayang.
Tante Dewi di mana ya?
Kok lama banget?
Takut sama.
Hantu serem itu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.